asli asli aku mau balik
Putri!
Basri, kenapa, Bang? Basri!
Kenapa? Kenapa?
Bu, sebaiknya ibu menghentikan praktik perdukunan yang selama ini udah ibu jalanin, Bu.
Kamu kenapa jadi mengikuti orang-orang memusuhi ibu?
Kalau kamu tidak mau mengambil resiko dengan memperdalam ilmu warisan leluhur kita.
Kamu boleh pergi dari sini.
Tapi ibu tidak akan pernah meninggalkan warisan yang telah ditinggalkan oleh leluhur kita.
Kamu pasti akan mendapatkannya.
Terima kasih, Nek. Terima kasih.
Sebentar saya ambilkan dulu.
tapi tempat ini
Cara lain untuk.
Persyaratannya dapat kamu penuhi.
Saya sanggup, Nik.
Memang kamu licik, Sarman.
Saya permisi dulu.
Pak Husin meninggal.
Pak Husein meninggal.
Betul, Pak Kades.
Kenapa malam-malam begini perempuan satu itu masih di sini ya?
Jangan-jangan Pak Husin meninggal gara-gara perbuatan dia nih.
Kita harus beri dia pelajaran, Pak.
Ayo kita kejar.
Eh, dukun santet.
Mau ke mana kamu malam-malam begini?
Kamu harus mempertanggungjawabkan perbuatan kamu ya.
Kamu jangan berlagak bodoh.
pak husein meninggal
Gara-gara perbuatan kamu kan?
Kamu yang santet kan?
Alah, Pak Broto.
Udah kita ajar aja.
Kenapa tuh, San?
Ada cewek yang tadi tuh.
seri seri tadi sant
Habis nih dibantai nih.
Tapi kalau Sani turun.
Sani habis tuh semua tuh.
Acusan.
Oh, ternyata di sini tempat persembunyian dia.
Ini barangnya. Kali ini jangan sampai gagal lagi nih. Cerewet kamu. Ratih harus jadi milik saya.
Kamu tunggu di sini. Sepertinya ada orang usil yang ingin mengetahui perbuatan kita.
Siapa lagi perempuan itu? Hai Jombrang, ada apa kamu mengganggu pekerjaanku? Oh.
Rupanya Andi dukun yang cantik biang keroknya. Apa maksudmu? Heh, kamu telah membunuh warga yang tidak
Bersalah dengan ilmu santetmu. Aku tidak mengerti omonganmu. Jangan sembarangan menuduh, Jombrang.
Kalau mau menjatuhkan aku, bukan seperti itu caranya. Combrang, aku tidak mengerti. Kamu akan
Saya buat mengerti.
Apa lagi ini? Bapak disantet, Pak. Iya, disantet. Disantet?
Kenapa ini semua bisa terjadi? Au! Padahal saya tadi barusan ngobrol sama Nyi Jombra.
Kita harus cari pelaku sebenarnya, Pak. Kalau begitu terima kasih adik-adik.
Assalamualaikum. Ada apa, Wan? San, lo harus cepat ke sini sekarang. Di sini ada dua orang perempuan yang
Berilmu tinggi. Mereka sedang bertarung. Gue yakin pasti ada yang gak beres di antara mereka.
Hasan segera ke sana. Cepat ke sini, San. Terima kasih, Wan. Ayo, Wan. Hei, hentikan! Hei!
Nyai, Nyai nggak apa-apa. Nyai.
Kenapa sih ngehindar terus dari saya?
Apa Akang menginginkan lagi ada korban?
Cuma karena gara-gara cinta kita nggak pernah bisa bersatu, Kang.
Ingat, Kang, bayi yang ada dalam perut saya ini bayi Akang.
Tapi saya tidak pernah mencintai kamu, Jamilah.
Dan kamu harus ingat.
Jangan sampai ada di pikiran kamu untuk membunuh Ratih.
Kalau sampai hal itu terjadi, maka saya tidak akan pernah mengampuni kamu.
Kamu jangan sedih terus dong.
Ikhlasin, terima semua dengan lapang dada.
Kan di sini ada Bang Sani.
Nanti Bang Sani hibur deh ya.
Bisa.
Ada yang nggak beres.
San, kita keluarkan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
شيء في الأرض ولا السماء.
Wawasan.

Itu dibenci oleh Allah. Ingat itu.
Jumadi, masih ada waktu untuk bertobat.
Sekarang sebaiknya kamu cepat bertobat.
Atau kami sendiri akan menghancurkan kamu.
Mas Raja lari ke mana dia?
Jamila, jangan tinggalkan aku, Jamila.
Ayo cepetan. Nah, ini pertunjukan habis nih, habis nih.
Wah, telat deh.
Pada lelet sih jalannya nih.
Bener-bener lu berdua kelewatan.
Gak apa-apa, Sani.
ini adalah contoh orang
Orang berbuat kejahatan di dunia.
Siapa yang menuai badai?
Dia yang memetik hasil.
Ini yang saya.